Acara ini. Oh iya, oke. Sebentar ya. Udah nggak sabar ya. Sebentar ya. Sayang. Tunggu ya. Sini sayang. Buruan. Cantiknya. Sini, sini sayang.
Sinta. Sinta. Hei, Sinta. Lo mau ngapain? Hah? Ini calon tunangan gua. Jadi lo
Jangan kurang ajar. Terus, gue bunuh lo. Lo yang paksa Sinta kan?
Masuk dalam permainan jahat lo, iya kan? Emang bisa lo bunuh gua? Lepasin tangan lo! Gua nggak pernah.
Untuk datang ke rumah gua. Dan dia datang sendiri.
Ke sini. Lo boleh tanya sama Sinta. Sinta, kamu kenapa? Kamu dipaksa ya sama Eros? Kamu diancam sama Eros? Apa yang Eros bilang?
Semua benar, Mama. Enggak, Sinta. Itu enggak benar.
Aku tahu ini nggak benar. Rama, aku minta kamu pergi dari sini.
Dan jangan lagi kamu cari-cari aku, Ram.
Aku gak akan pergi.
Aku bilang sekarang aku pilih Eros, bukan kamu.
Tinggalin aku, Rama.
Aku mohon tinggalin aku.